Sebelum melakukan kunjungan kerja ke Kuningan, Jawa Barat,
Kamis kemarin Presiden Jokowi sempat meresmikan pengoperasian Bandara Internasional Kertajati di Majalengka, Jawa Barat.
Melalui akun Instagramnya, Presiden Jokowi juga sempat menyatakan rasa terima kasihnya kepada Presiden ke-6 Indonesia SBY.
Yang telah mencanangkan pembangunan Bandara Kertajati lebih dari satu dekade lampau.
Namun pernyataan Presiden Jokowi tersebut dibantah oleh politisi Partai Demokrat.
Seperti dikutip detik.com, Ferdinand Hutahaean, Kepala Divisi Advokasi dan Hukum Partai Demokrat.
Mengakui proyek Bandara Kertajati itu dimulai sejak tahun 2003 silam.
Namun pada tahun 2003 itu yang ada barulah proses persiapan awal.
Jadi belum bisa dibilang bahwa proyek itu telah dimulai.
Selanjutnya ada proses pencarian lokasi dilanjutkan dengan studi kelayakan.
Ferdinand lebih lanjut mengatakan proyek ini secara resmi masuk.
Program pemerintah pada tahun 2011 setelah surat-surat persetujuan dari pemerintah pusat keluar.
Terutama izin prinsip dan juga dasar hukumnya.
Pada tahun 2011 hingga 2014, tahapan memasuki pembuatan Detailed Engineering Design atau DED.
Baru kemudian pada tahun 2014, proyek pembangunan Bandara Kertajati diresmikan oleh Presiden SBY.
Dan untuk mengelaborasi lebih jauh terkait dengan ucapan
Terima kasih Pak Jokowi kepada SBY.
Kita sudah terhubung dengan Akademisi Komunikasi Politik Leli Aryani.
Selamat malam, Bu Lely.
Ya, selamat malam. Baik, ini terkait ya baik.
Bu Lely, ini terkait dengan apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi ya.
Intinya sebenarnya berterima kasih begitu kepada Pak SBY.
Tapi kemudian dicerna lain mungkin oleh sebagian masyarakat.
Apakah Anda juga melihat bahwa ada makna yang terkandung yang tidak sekedar hanya ucapan terima kasih saja, Bu?
makna simbolik dari ungkapan itu kan bisa dipersepsi beragam

Tergantung ucapan itu kepada siapa ditujukan.
Lalu kemudian persepsi saya mendengar dari orang-orang Demokrat justru biasa-biasa saja.
Akan menganggap ini adalah jalan pembuka seperti benci tapi rindu dari antara Pak Jokowi sama Pak SBY.
Saya mendengar banyak banyak hal di media juga hari ini yang dikemukakan oleh orang-orang Demokrat.
Tapi bagi orang-orang yang berbeda.
Pandangan mungkin menganggap Pak Jokowi menyindir gitu ya.
Nah, padahal tadi di banyak media saya juga mendengar Demokrat mengatakan.
Barangkali Pak Jokowi memang merasa bahwa keran pembuka dari proyek besar itu adalah memang pernah dilakukan oleh Pak SBY.
Lalu kemudian beliau yang merealisasikan untuk terwujud.
Karena waktu itu harus ada pembebasan lahan dan seterusnya.
Jadi memang politik itu adalah persepsi.
Termasuk diksi-diksi yang digunakan itu bisa dipersepsi beragam.
Makanya saya mengatakan bahwa sebenarnya ada persepsi istilah seperti mendekat, menjauh.
Seperti kita melihat rel kereta api semakin jauh semakin mengecil.
Padahal sejatinya rel kereta api itu kan sebiasa-biasa saja sejak awal sampai di ujung rel itu.
Nah, ini yang terjadi.
Sehingga tergantung sekali kepada siapa yang mempersepsi itu.
Jadi kepentingan politik apa, apalagi.
Ini juga adalah tahun politik gitu.
Seandainya misalnya tidak ada pertemuan apa-apa dengan Pak SBY dengan
Pak Jokowi sebelumnya juga itu kan dipersepsi beragam.
Lalu kemudian ada persoalan Hambalang.
Apa pun yang terjadi antara penguasa dan mantan kuasa.
Saya melihatnya bahwa sejatinya memang mereka itu menjadi jalur penyambung wacana yang baik di antara para pemikir-pemikir politik lain.
Baik, Bu Lely.
Tapi apakah Anda juga melihat bahwa sebenarnya kalimat dari Pak Jokowi ini diksinya memang multitafsir ya?
Tentu kan publik juga menilai ya.
Bahwa beberapa hari sebelumnya.
Iya, silakan.
Artinya kalau ini dinilai sebuah satir, kalimat satir juga tidak apa-apa?
Jadi artinya kalau kemudian publik ada yang merasa ini merupakan kalimat satir dari Pak Jokowi untuk Pak SBY.
Sebelumnya ada tweet SBY jelaskan dan lain sebagainya.
Ini kan proses komunikasi politik antar keduanya yang kemudian terkesan berkesinambungan begitu.
Makanya saya bilang seperti benci tapi rindu jadinya kan. Jadi apa?
Apa yang terjadi, apa yang terlihat, satir-satir yang semacam ini memang menjadi wacana publik yang mau tidak mau memang harus bisa dilihat sebagai sesuatu yang muncul dalam kosakata politik akhir-akhir ini.
Terutama di tahun politik.
Nah, kalau Kita harus sebenarnya menyikapinya biasa-biasa.
tidak perlu membuat persepsi yang beragam tergantung kita
Yang beragam tergantung kita mau mempersepsi seperti apa, nggak apa-apa.
Kalau kita menarik lagi kemudian antara hubungan keduanya ya.
Ketika misalnya sempat terlihat cukup mesra dalam tanda kutip begitu ketika ada di Rapimnas Partai Demokrat.
Namun kemudian mulai tegang lagi ketika ada kritikan dari Pak Jokowi.
Kemudian direspon lagi oleh Pak SB dan lain sebagainya.
Apakah memang ya ini benci tapi rindu?
Tapi apa yang kemudian membuat dua tokoh
Ini seolah-olah apa namanya benci tapi rindu tadi begitu, Bu Leli.
Apa yang kemudian membuat keduanya?
Satu adalah mantan penguasa.
Yang kedua adalah yang tengah berkuasa.
Jadi keduanya punya kepentingan masing-masing begitu ya?
Keduanya itu terbangun di antara berbagai hal yang terkait dengan program yang sudah dan sedang dilaksanakan.
Jadi memang sama seperti dulu ketika Bu Mega sama Pak SBY misalnya kan.
Tetapi memang lebih banyak diam dulu.
Kenapa misalnya Pak Habibie tidak pernah mengomentari Pak Harto?
Gus Dur juga tidak pernah mengomentari Pak Habibie.
Bu Mega juga tidak mengomentari Gus Dur misalnya.
Lalu kemudian Pak SBY juga sekali dua lah itu udah mulai muncul waktu itu.
Pak SBY mulai mengomentari Bu Mega.
Nah, itu muncul, muncul, muncul, muncul terus di tahun-tahun politik selanjutnya.
Oke, apa jangan
Model pengembangannya, tetapi intinya begini.
Bahwa tiap pemimpin itu punya kekhasan gaya komunikasi dan kepemimpinan masing-masing yang tidak bisa mereka saling tiru. Makasih, makasih.
Gus Dur dengan gaya apanya gitu aja kok repot.
Port dan sebagainya, termasuk Pak Habibie.
Kemudian Bu Mega dengan diamnya.
Pak SBY dengan wibawanya.
Lanjut dengan Pak Jokowi dengan Aku Rapoponya.
Misalnya seperti itu.
Nah, kekhasan gaya komunikasi politik seperti inilah yang kemudian juga bisa membuat publik juga mempersepsi yang berbeda.
Tergantung kepada dia berada di pihak mana gitu.
Apalagi mungkin ini karena proses komunikasi politik kedua.
Banyak disampaikan lewat ruang-ruang sosial media mungkin Bu Lely ya?
Jadi bergelinjangnya media sosial yang seperti ini juga yang kadang-kadang apalagi ditambah dengan komentar yang beragam ya.
Antara pro dan kontra.
Itu yang menyebabkan kenapa politik yang disampaikan itu, komunikasi politik yang dikemukakan menjadi multitafsir yang lebih ciamik lagi.
Lebih dinamis sifatnya menurut saya.
Baik, terima kasih.
Jadi tulisan yang menarik nih bagi orang-orang yang memikirkan tentang gaya komunikasi.
Politik kepemimpinan.
Baik, terima kasih Bu Leli Arian untuk penjelasan Anda.
Di Prime News pada malam hari ini.